Sebelum membuka restoran di kawasan Jakarta Selatan, Irotikai merupakan usaha makanan kaki lima.
Terus habis itu di Sangguling.
Ini kira-kira akan seperti apa market pasar menerima ini.
Perputaran uang yang di dalamnya terdapat.
Mulai memainkan dari lini-lini belakang.
Dan ini biasanya isinya adalah nasi.
Pada masa sebelum pandemi, barbershop premium seperti yang berada di Jalan Walter Mongensi di Jakarta Selatan ini.
Apa keseruan Ramadan di Indonesia nonton Connected Ramadan tentunya.
Kalian emang janjian untuk begitu atau?
Walaupun tidak related dengan masalah Permenaker.
Atau bang cuminya dua aja yang kecil. Nah, itu harganya bisa disesuaikan.
Kesamaan, yaitu berdasar pada agama.
Karena kita mengelola kompetisi ini durasi jangka panjang, waktu lama sampai nanti Maret, kemudian banyak orang seperti itu.
Setelah mengembang, pisang yang sudah digiling kemudian dimasukkan ke dalam adonan.
Peserta pelatihan di lembaga-lembaga kursus barista.
Mengingat nanti kan dinamika terkait dengan fit and proper testnya sendiri juga belum pasti kapan dilaksanakan.
Lu udah ada obrolan maksudnya mau main di mana atau sekolah di mana di luar?
Karena pertama kali saya lihatnya di YouTube juga gitu.
Jadi dinamikanya kan selalu menarik lah gitu.
2021. Games Kamboja ini kita sasarannya 3 medali emas.
Ya, selalu berkala ya, minimal ya 6 bulan, setahun sekali.
Oleh koalisi ini terkait dengan nama cawapres ya.
Setelah didiamkan sesaat, kue sus pun siap diisi dengan berbagai varian fla.
Data di Indonesia menunjukkan sebanyak 6,1% penduduk Indonesia berusia 15 tahun ke atas mengalami gangguan kesehatan mental.
Karena banyak juga undang-undang yang akhirnya jebol.
Deg-degan karena itu tadi, udah pertama lolos itu Ironman itu.
Ibarat DNA, tomat begitu mendarah daging bagi warga Italia.
Terlebih paduan suara melibatkan puluhan penyanyi.
Seperti yang dilakukan oleh Anik Priyanti, yang sudah berjualan jamu gendong sejak 2012.
Gue pertama kali main setim sama dia.
Sehingga perlu dilakukan mobilisasi tenaga kesehatan.
Sedangkan kaum wanita menarik kain merah panjang dan berdiri di bawahnya.
Yang sangat berharga untuk mengungkap.